Mungkin bisa dilaporkan untuk kegiatan agamanya apakah sudah selesai atau belum selain Mbak Anggun?
Guru Sekolah Dasar Negeri Mojo di Pasar Kliwon, Solo, Jawa Tengah punya cara alternatif untuk belajar di masa pandemi.
Guru di sekolah ini menggunakan alat komunikasi handy talkie atau HT untuk memperlancar proses belajar mengajar.
Belajar menggunakan alat ini dirasa lebih interaktif karena siswa bisa menerima secara langsung lewat suara.
Lagi pula, tidak semua siswa bisa membeli paket data untuk sekolah daring. Aku mencoba untuk masuk ke akun Pak Guru.
Sigit Pambudi yang biasa dipanggil Pak Pam tak tega melihat siswa kesulitan mengikuti pelajaran jarak jauh karena kehabisan paket data internet.
Pam paham tak semua wali murid mampu membeli paket data internet untuk menunjang belajar online.
Karena itu, dia tetap memilih menggunakan handy talkie karena orang tua siswa tidak perlu lagi membeli kuota internet. Oke. Ini sinyalnya naik turun di sini bae kun.
Bagi siswa yang mampu membeli paket data untuk internet, mereka tetap bisa mengikuti sekolah secara online. Ini? Ulangan harian untuk subtema 2 begitu.
Di awal di
SD Negeri Mojo itu menggunakan HT utamanya di kelas 6B adalah beberapa siswa kami di tahun sebelumnya itu ada yang tidak memiliki HP.
Jadi untuk memudahkan komunikasi antara siswa dan guru, sehingga kami memilih untuk menggunakan media HT atau Handy Talkie ini.
Kalau dibandingkan dengan pembelajaran tatap muka,
Dibandingkan dengan pembelajaran menggunakan HT, ya memang lebih efektif tatap muka.
Tapi untuk kondisi saat ini, paling tidak untuk pembelajaran menggunakan HT ini bisa lebih efektif.
Meski baru beberapa pekan berlangsung, kegiatan belajar mengajar menggunakan HT berjalan lancar.
Para siswa hanya wajib siaga di depan HT selama 3 jam, dengan jam istirahat dua kali, pukul 10 dan 12 siang.
Baru beberapa minggu.
Kadang bingung, pas hari pertama itu bingung sedikit, baru habis itu tahu-tahu terus habis itu bisa.
Kini tak terasa berkat menggunakan alat komunikasi HT ini, SD Mojo telah meluluskan 29 siswa memasuki jenjang SMP.
Namun, orang tua mengaku masih menemukan kesulitan menggunakan HT karena rumah sangat jauh dari Solo sehingga butuh antena tinggi jika menggunakan alat komunikasi ini.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.